Jadi biasanya nggak bareng sih biasanya. Biasanya lapor berkala itu ya sendiri saya melaporkan perkembangan.
Dan capaian-capaian di Kementerian Desa, termasuk capaian RPJMN, dan apalagi sekarang sudah mendekati selesainya masa baktinya Pak Presiden.
Jadi saya melaporkan semua yang kinerja yang sudah kita lakukan dan capaian-capaian RPJMN.
Bu Ida juga melaporkan hal yang sama.
Jadi intinya itu sebenarnya sowan kita ke Pak Presiden yang kebetulan memang.
Kita minta waktu bersamaan.
Supaya waktunya Pak Presiden lebih efektif.
Karena kita juga sekaligus melaporkan dan menyampaikan terima kasih kepada Pak Presiden.
Yang telah memberikan izin kepada saya dan Bu Ida sebagai kader PKB untuk nyaleg kemarin.
Dan kita memang secara tertulis mohon izin waktu itu.
Nah, kita sekarang melaporkan, alhamdulillah Bu Ida mendapatkan prestasi yang luar biasa.
Terpilih sebagai anggota DPR RI dari Dapil.
DKI. Itu yang luar biasa di situ.
Makanya ini juga kita laporkan ke Pak Presiden.
Kalau saya sih tidak berprestasi karena dapil saya dapil biasa, bukan dapil neraka.
Bukan juga dapil surga sebenarnya, tapi.
Nah, sekaligus juga tadi kita melaporkan ke Pak Presiden karena memang urus tadi laporan terkait dengan pileg.
Melaporkan terkait dengan perolehan suara PKB secara nasional.
Alhamdulillah naik cukup signifikan dan banyak pecah telur.
Sehingga kemenangan penambahan kursi PKB secara nasional itu tidak hanya di Jawa.
Kita pecah telur di Sumatera Barat.
Kita pecah telur di NTB 1.
Kemarin kita NTB cuma satu dapil.
Sekarang dua dapil kita PKB dapat.
Dan penambahan-penambahan di kita pecah telur di Sulawesi Tenggara.
Jadi ini bagian dari yang kita laporkan ke Pak Presiden.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.